Aki-aki mau cangkul.
Ka urang minta nama.
Pak RT ini om aku.
Jadi Ruby ini.
Adalah keponakan saya.
Aduh, monyet Afrika. Monyet Afrika jauh.
ada baka mereka
Itu.
Air.
Itu virus, hati-hati loh. Dia bisa menularnya itu dari mana? Dari.
Dari ciduh alias ludah.
Oh, dari liur. Tuh, tuh gitu Pak RT. Iya, jadi kalau
Hacim langsung berubah jadi kik kik kik gitu.
Pak RT, ngomong-ngomong tadi kok aku pas ngelirik-ngelirik Pak RT kok kayaknya Pak RT takut banget deh ya.
Sama kakek Cangkul.
Ya. Hahaha. Saya dianggap takut sama kakek cangkul.
Ku aing, aing mah jenderal. Saya tuh nggak takut sama kakek cangkul.
Paman cangkul, nenek cangkul, teu sieun mana lah sok sing hareupan ku saya.
Bet ku aing lamun enak.
Takut, Pak RT.
Nah, itu.
Pak. Pak RT penakut. Ah, bohong Pak RT.
hah bohong pak rt
Katanya nggak takut bieu, nenek cangkul, kakek cangkul, bapak cangkul.
Baru dia.
Saya tuh gak takut.
Ya saya tahu.
Untung aja Bella lagi ikut sama omnya si Edwin ya syuting. Kalau nggak dia pasti malu.
Masa bapaknya penakut gitu, cemen.
Jenderal di kampung ini, jenderal.
Tapi takutan.
Jangan ketawain, ntar bikin KTP nggak saya tanda tangan.
Jangan diketawain.
Alhamdulillah sampai juga di rumah.
Pak RT, aku ngantuk pengen tidur.
Sama, aku juga capek.
Ya udah, sekarang cuci kaki, cuci tangan, terus bobo. Yuk.
Hantu kau ini.
Hei, siapa tuh?
Jangan macem-macem ya.
Saya RT, jenderal di kampung sini.
Oh, jelmaan.
Aduh, aki-aki mau cangkul.
Pak RT, bantu saya.
Pak RT kabur aja.
Tadi kan kamu di sana.
Ih, aki-aki itu culangung.
Mi, yang namanya kakek cangkul emang nggak ada, Mi?
Itu teh kan cuma cerita doang.
Cuman film, gak usah dipercaya.
Tapi Rafa beneran takut, Mi. Rafa sama kebayang-bayang.
Serem banget kakek cangkulnya.
Lagian, udah tahu kamu penakut.
Gak apa-apa tuh Ali, kan nontonnya juga sama Mami, ya kan?
Tapi nggak boleh takut.
Pak Rete, Pak Rete.
Kenapa kok kayaknya girang banget mukanya?
Ada kakek cangkul.
Aduh, pikasieuneun, udah tua, keriput. Aduh.
Tenang, tenang, tenang.
Pak Rete nih suka nakut nakutin anak anak deh.
Jangan didramatisir atuh kalau habis nonton film teh.
Kakek cangkul itu tahayul, cuma cerita doang.
Tapi beneran, Tante.
Tuh kan Mi, kakek jangkung emang beneran ada.
Ya udah gini aja, gini aja, gini.
Supaya Ruby juga nggak ketakutan, malam ini Ruby boleh kok nginep di rumahnya tante.
Umnya enggak ini yang ganteng ini.
Maaf Pak Rete.
Gudang di rumah saya teh udah penuh barang bekas.
Ruang tamu kan ada sofa tuh yang enak, yang wah dingin banget tuh, bersih.
Oh, sofa yang empuk itu.
Es yang merah.
Oh, itu kan buat tidur kucing saya. Karunya tuh kalau Pak RT tidur situ masa kucing saya di ubin.
Lagian Pak Rete gimana sih? Katanya Pak Rete jenderal di kampung ini.
Harusnya bisa jadi pengayom masyarakat yang berani atau jangan penakut.
Tapi kan biar jenderal juga nggak kuat kalau dibacok sama cangkul mah.
Ah, paling lehernya ngegelinding, keluntung, keluntung, keluntung.
Tadi aja pas nonton film katanya berani, gak takut sama yang namanya kakek cangkul, nenek cangkul, kakek cangkul.
Ali, kamu teh gak boleh begitu sama Pak Rete.
Jangan dibacain kalau Pak Rete ini orangnya penakut dan omongnya gede.
Kasian dong Pak Rete. RT loh, jenderal di kampung ini.
Gitu aja kesinggung Pak Rete. Udah ah, pamit dulu.
Jadi saya kumaha teh sare di mana eh?
Aduh, aing mah musola lagi direnovasi.
Pos kamling kebakaran.
Kira aku depan, aduh, depan toko.
Bang, aduh.
Kudamu tuh jalanin tuh.
Apaan, Bang? Kuda.
Udah jalanin, bisa nggak sih kamu main catur?
Emangnya ada, Bang, kuda malam-malam kayak begini lewat?
Eh, iki loh, kuda catur. Aduh, gimana sih?
Oh, ke situ.
Lah, tak sini. Nah, mainin dong pion kamu.
Lah, Bang Bos gimana sih?
Pion, pion catur, bukannya spion motor, pion catur.
Gimana sih kamu? Jalanin.
Bang, ini main catur apa-apa nih congklak emangnya?
Santai kayak di pantai, slow kayak di pulau.
Jangan pakai urat ya.
Baru kali ini nih, Dik, Bang Bos senang banget.
Ya gimana gak mau pakai urat? Aku tuh capek banget loh.
Main catur sama kamu, sama juga aku tuh.
Gali sumur, nguras-nguras sumur, nggak ada selesai-selesainya.
Adalah, waduh.
Sini.
Tahu-tahu pindah.
Numpang tidur sini aja.
Udah Pak RT, silakan Pak RT.
Otak saya di sini dong.
Sambil jalan.
Hei, di rumah ada kakek cangkul.
Makanya saya mendingan ke sini.
Berarti yang selama ini mitos-mitos katanya hantu kakek cangkul itu beneran ada, Pak.
Ya ada, saya ngalamin sendiri.
Bukannya isu, Pak.
Emang serem banget aku.
Si Paur teh aki-aki mawa cangkul.
Mau diapain saya?
Kakek tenang aja.
Mendingan kakek ikut saya.
Nanti kakek mau dikasih cangkul.
Yang penting kakek ikut aja.
Tenang aja, kek.
Nah, ini nih Bang Bos.
Saya udah bawain kakek-kakeknya.
siapa saja pembo